Secepatnya. Terakhir Maret katanya Pak ya, mau diumumkan Maret namanya, Pak. Ya, mungkin ini minggu-minggu depan sudah.
Mungkin minggu-minggu depan sudah kita lantik.
Non parpol kah Pak atau parpol, dari parpol atau non parpol Pak? Oh, non partai. Non partai ya Pak.